Sementara Hari Guru di Kota Bandung diwarnai aksi unjuk rasa puluhan guru honorer.
Mereka menuntut sejumlah peningkatan kesejahteraan, di antaranya kenaikan status,
Sertifikasi dan honor sesuai standar minimum kota atau provinsi.
Aksi ini juga didukung sejumlah siswa SMA yang bersimpati terhadap nasib guru.
Sekitar 50 guru honorer Kota Bandung yang tergabung dalam Forum Aksi Guru Indonesia atau FAGI.
Jumat siang menggelar aksi unjuk rasa di depan Gedung Sate Bandung.
Dalam aksi yang digelar bertepatan dengan peringatan Hari Guru ini,
Mereka menuntut peningkatan kesejahteraan.
Mengingat honor sekitar 19.000 guru honorer yang ada di Kota Bandung.
Saat ini masih berkisar antara Rp50.000 hingga Rp800.000.
Meskipun telah mengabdi lebih dari 10 tahun.
Kami menuntut yang pertama, satu, guru honorer diangkat jadi PNS.
Bagi yang kedua, jika mereka tidak.
Tidak bisa diangkat jadi PNS, maka berilah mereka sertifikasi.
Sehingga bisa ikut mendapatkan tunjangan profesi.
Jika mereka tidak bisa disertifikasi,
Maka kami menuntut mereka mendapatkan upah sesuai dengan UMP yang SMA, yang SMK.
Dan sesuai dengan UMK yang SD, SMP, dan TK.
Selain ke kantor gubernur,
Rencananya mereka juga akan melakukan aksi yang sama ke kantor Wali Kota Bandung.
Ruli Rohimat, Bandung.